Seorang anak setelah terjebak di bawah reruntuhan selama 3 hari akibat gempa yang mengguncang Cianjur berhasil ditemukan oleh tim pemadam kebakaran Kabupaten Bogor Rabu siang.
Inilah detik-detik penyelamat yang dilakukan oleh belasan personel pemadam kebakaran Kabupaten Bogor dibantu oleh TNI Polri di Cianjur, Jawa Barat.
Akun Instagram Damkar Bogor Kab memperlihatkan seorang anak berusia 5 tahun bernama Aska berhasil dievakuasi dari reruntuhan sebuah rumah dalam keadaan hidup.
Tidak terlihat adanya bekas luka di tubuhnya.
Dan petugas pun memberikan pertolongan pertama setelah Aska berhasil dievakuasi dengan memberikan minum.
Hingga saat ini tim gabungan terus melakukan pencarian korban di sejumlah tempat akibat gempa magnitudo 5,6 pada Senin kemarin.